Aku harus mengambil tongkat saktiku.
Selamat malam, Kiai. Tak UU ya. Kakek.
Ini yang kamu cari.
Kamu pikir bisa mengelabuiku dengan ucapan selamat malam?
Asal kamu tahu.
Santriku sangat
asal kamu mengagumkan ucapan salam
Kakek tua, kita ketemu lagi.
Aku ke sini untuk.
Badrika, aku tidak akan pernah.
Mengembalikan tongkat ini.
Selama kamu masih menggunakan tongkat ini untuk kejahatan.
Itu namanya kamu mencuri, kaki tua.
Seorang kiai jabat dari Tengger.
Aku tidak peduli.
Tapi yang jelas, aku tidak akan pernah.
Mengembalikan tongkat ini.
Menantangku, kakek tua?
Wah.
Siluman tidak tahu diuntung. Badrika, harusnya kamu bersyukur aku masih mengampunimu.

Tidak, Badrika. Kali ini aku harus bertindak tegas.
Kamu harus dihukum berat supaya kamu jerah.
Aku akan menghilangkan semua kekuatanmu.
Ampun Kiai, ampun.